Kapolres Tanjung Jabung Barat Jambi, AKBP Guntur Saputro, bersama sejumlah perawat wanita rumah
Sakit Daud Arif Kuala Tungkal mendadak menjadi petugas pemakaman pasien suspek COVID-19 usia 34.
Tahun yang meninggal usai menjalani perawatan di Rumah Sakit Daud Arif Kuala Tungkal. Hal ini
Dilakukan lantaran setelah jenazah tiba di pemakaman khusus pasien COVID-19 di kawasan
Desa Terjunjaya, Kecamatan Batara, petugas pemakaman tak kunjung datang. Padahal sudah
Hampir 2 jam menunggu. Warga sekitar yang sudah menggali kuburan tidak berani membantu.
Karena tidak memiliki alat pelindung diri. Akhirnya Kapolres Tanjung Jabung Barat bersama sopir.
Ambulan, dua perawat rumah sakit, serta dua perawat puskesmas langsung menguburkan jenazah.
Memang personil tim pemakaman terbatas dan ini hari libur, di mana tadi rekan-rekan dari perawat.
Rumah sakit dan supir ambulan yang seharusnya mengantar menjadi tim pemakam ditambah dengan puskesmas sehingga kita membantu proses pemakaman.
Karena terbatasnya peralatan, kedua perawat terpaksa menggunakan tangan mengais tanah untuk menutup liang.
Lahat. Dari merawat, terus mengantar jenazah, pemakaman, terus langsung menggali kuburan.